Ada apa saja yang terjadi di tanah air dalam 24 jam terakhir ini?
Kami merangkumnya dalam Indonesia Flash News.
Kecelakaan maut kembali terjadi di ruas tol Cipali wilayah Purwakarta, Jawa Barat.
Tabrakan antara mobil bak terbuka dengan sedan menewaskan 5 orang dan satu orang terluka.
Kecelakaan bermula saat sedan yang melaju kencang dari arah Jakarta menuju Palimanan.
Hilang kendali dan menyeberang jalur hingga menabrak mobil bak terbuka.
Lima korban tewas dan satu orang yang terluka langsung dievakuasi ke Rumah Sakit MH Thamrin Purwakarta.
Kepolisian masih menyelidiki penyebab kecelakaan ini.
Kasus ini dalam penanganan Polres Purwakarta.
Sebuah gedung tiner yang memproduksi cat di wilayah Gembor, Jati Uwung, Kota Tangerang, Banten terbakar pada Sabtu siang.
Selain menghanguskan gedung, api juga membakar 4 rumah di sekitar lokasi.
Dari keterangan saksi yang juga pekerja, api berasal dari sekitar drum penyimpanan thinner.
Petugas pemadam kebakaran mengerahkan 3 mobil damkar untuk memadamkan api.
Penyebab kebakaran masih dalam penyelidikan Satreskrim Polsek Jatiuwung.
Kepolisian Kelapa Gading mengevakuasi jenazah seorang pria yang ditemukan tewas di dalam mobilnya.
Yang terparkir di tengah jalan di Kelapa Gading, Jakarta Utara.
Dari dalam mobil petugas menemukan dompet, kartu identitas, uang tunai, berbagai jenis obat, dan sejumlah dokumen.
Kepolisian belum bisa memastikan penyebab pasti kematian.
Karena menunggu persetujuan keluarga untuk proses otopsi jenazah.
Tidak ada tanda-tanda kekerasan pada tubuh korban.
Polisi masih mendalami perbedaan alamat kendaraan dengan alamat yang tercantum pada identitas.